Oke lah. Ya, siap-siap dulu ya. Ya. Berarti emang show is gosong. Ah, Show is gosong. Ya, udah pokoknya.
Ya itu. Ya. Eh, tapi tunggu dulu. Kalau semuanya pergi berarti
Gue tidak ingin Raya.
Masih berpikir gue ada hubungan sama anak-anak Black Cobra.
Gue gak pengen Raya memandang negatif ke gue.
Siap, Bang. Satu lagi, tugasin anak-anak Black Cobra untuk menjaga di sekitar rumah gue.
Siap, Bang. Soal nggak dikenal Raya.
Kebetulan di dojo kita beberapa teman kita yang belum dikenal sama Raya.
Seperti yang Bang Kobar bilang, jaga di wilayah rumah Abang.
Bang, nanti malam biar saya dan beberapa teman kita yang jaga di sekitar rumah Abang.
Soalnya saya takut Mondi minta bantuan sama teman-temannya Kelapa aja untuk.
Bebasin Raya. Dan sementara itu, abang lagi bertarung sama Abah. Oke.
Gue setuju. Biar pentolan dojo ini yang menghadapi Mondi dan anak Aji.
Tapi ingat, jangan ada macam-macam sama Raya.
Turuti semua keinginan Raya, kecuali satu. Dia minta pulang.
Cegah dia. Tapi ingat lagi, cara mencegahnya jangan sampai nyakitin Raya. Ingat itu. Oke, kalau kalian
Nanti teman saya juga mau nganterin kok. Ya udah ditelepon temennya, kapan mau diantar? Tadi sudah ditelepon Teteh, teman saya bilang dia akan mengantarkan malam ini setelah check up di dokter.
Karena si Raya kan pasca kecelakaan acara kontes cocok teh ya.
Pas dia lari teh.
Kasian ya Neng Orok, mudah-mudahan dia nggak kenapa-napa ya. Amin. Ya Allah.
amin ya allah
Gusti, semoga Kobar menepati janjinya dan saya teh bisa menang.
Kenapa gitu mukanya gelisah banget?
Enggak, kata siapa, saya mah cuma grogi dikit deket-deketan sama teteh.
Hah? Siapa yang deket-deketan?
Orang jaga jarak aman begini lagian mana tuh?
Ada kan orang di situ? Nggak cuma berduaan.
Mod, jadi mama kamu tuh tidak tahu.
Kalau Abah teh mau bertarung sama si Kobar.
Untuk memperebutkan Neng Raya.
Jadi mama tuh taunya ya Raya sama temennya Abah.
Ah, saya pikir itu mah bukannya temennya si Abah itu mah.
Menurut saya ya, Mot ya.
Mama kamu bisa ngedukung si Abah ngelawan si Kobar.
Ah, nggak bisa gitu, Om.
Aku bukannya mau bohongin mama.
Cuma kalau kayak gitu yang ada nanti mama malah makin shock.
Panik kalau tahu Abah tuh mau bertarung.
Apalagi mama gak tahu kalau Raya ini lagi dipertaruhkan.
Yang ada bukannya ntar malah nyemangatin, tapi malah.
Malah bikin rumit.
Menurut saya benar juga, Mon.
Nah, sekarang masalahnya gini, Om.
Menurut aku nih ya.
Kayaknya si mama tuh mau tetap di sini.
Sampai Raya datang.
Terus gimana nanti kalau masih mama di sini terus?
Ntar Abah malah gak bisa berangkat.
Om Dangdingdung ada ide gak nih?
Biar Abah juga nanti bisa berangkat.
Saya pikir bagaimana kalau kita izin beli onderdil.
So, Kemot punya urusan yang lain bilangnya.
Langsung aja. Ayo tuh. Eh, kela kela kela.
Beli onderdil, beli onderdil, menurut saya uangnya itu tidak ada.
Uang dari mana sok atuh?
Pan pura-pura hari kamu.
Mondi pamit duluan ya.
Anak-anak udah pada nungguin aku di base camp aja.
Ya udah gak apa-apa.
Nanti Mama pulang aja sendirian.
Tapi mama mau di sini dulu nungguin sampai Neng Raya dianterin.
Saya pikir saya, Dudung, Wadadang beli order dulu ya.
Harus ada yang dibelanjain ini.
Dari kemarin kan sudah beli onderdil tuh.
Menurut saya, Abah, onderdil yang kemarin-kemarin itu sudah habis.
Jadi kita teh harus punya persiapan supaya nanti pasien-pasien motor teh langsung dibenerin, Abah.
Eh, kamu teh mikirin pasien.
Sok atuh mikirin si Neng Raya kali-kali atuh.
Katanya ya, kalau masalah servisan mah Abah yang ngurusin.
Pokoknya saya Diding Dudung beli onderdil.
Gitu. Naon sih mikirin servis?
Mikir sini.
Ya.
Ya, udah pokoknya saya siap-siap dulu.
Ya itu. Nah, ya. Eh, tapi tunggu dulu.
Kalau semuanya pergi berarti saya cuma berdua dong sama Akang Abah.
Wah, Kumaha tuh teteh? Jaga jarak pagar. Bener. Ini.
Bisa-bisa kalau kita lagi berdua.
Aduh, wirang, ketemu wirang. Era, ya. Siapa yang mau digerebek hansip? Nggak ada yang mau.
Iya udah mah.
Matakna.
Biar tidak digerebek hansip.
Sebaiknya si Teh Manis pulang aja ya.
Ini bukan masalah digerebek nikah sama Hansip.
Ini teh masalah agama juga ada.
Jadi teteh pulang aja ya.
Maaf atuh dia teh bukan muhrim.
Nah, begitu nanti dikabarin ya. Sumuhun.
Tapi kayaknya ada yang aneh deh sama mereka.
Kayak ada yang mereka sembunyiin.
Yaudah deh, mah.
Tapi mau dianterin mama pulang dulu aja.
Baru abis itu Mondi ke base camp.
Ya. Biar saya aja yang
Tapi teteh punten ya.
Jaga jarak aman aja. Emang dari tadi saya
Dempet-dempetan apa enggak? Kan ini jaga jarak aman terus.

Si Teteh mah. Lagi deh.
si teh mah
Dengerin dulu, saya kan naik motor.
Ntar teteh tidak jaga jarak aman.
Saya ditubruk dai atuh.
Juga dijaga, Bah. Ya.
Iya, kasihan juga kalau Abah di dalam mobil ya.
Nanti pulangnya nggak ada yang antar.
Marah Bapak Kasep tadi.
Kalau gitu aku pamit.
Bah. Mama juga mau jalan.
Ya, ya.
katanya mau beli on the deal tadi barusan
Rapi-rapi dulu teh.
Pasti sama aja lah.
Gue sama anak anak udah punya rencana.
Kan Abah Rama sama Bang Kobar mau bertarung.